Terima kasih Anda masih bersama kami.
Penyidik Badan Reserse Kriminal Polri terus mendalami informasi dari pemasok bahan baku obat sirup.
Yang menyebabkan kasus gagal ginjal akut pada anak.
Hingga Rabu 16 November, 41 orang saksi telah diperiksa dan dimintai keterangan.
Polisi mengaku akan segera melakukan gelar perkara untuk menetapkan tersangka.
Informasi ini disampaikan oleh Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri, Seluruh masyarakat Indonesia.
Brigjen Polisi Ahmad Ramadan pada Rabu siang. Pada hari ini Rabu 16 Oktober 2022,
Ahmad Ramadan menjelaskan penyidik Bareskrim Polri masih mendalami informasi terhadap pihak-pihak terkait.
Penyidik juga terus menggali informasi dari pemasok bahan baku propilen glikol, etilen glikol, dan dietilen glikol ke PT Afi Farma.
Ia juga menyebut sebagai produsen obat, diduga pihak PT Afi Farma mendapatkan bahan baku dari berbagai sumber. Betul keracunan ini, karena para ahli ada yang tidak setuju dengan ini,
Hingga saat ini 41 orang telah diperiksa oleh penyidik Bareskrim.
Terdiri dari 31 orang saksi dan 10 saksi ahli. Condition sehingga terinfeksi apa pun timbul gejala MIS-C itu multi.
Polri terus melakukan pendalaman terhadap para supplier penyedia bahan baku obat PG yang mengandung bahan tambahan EG dan DEG ke PT AFP.
Karena PT AF diduga tidak hanya mendapatkan bahan baku dari satu perusahaan.
Namun diduga berasal dari beberapa perusahaan.
Hal inilah yang sekarang terus didalami oleh penyidik.